Desa Sindetlami, Kecamatan Besuk, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, berkumpul di depan SDN Sindetlami 1 pada Rabu pagi. Mereka menolak gedung sekolah dijadikan tempat karantina.
Para pemudik yang baru datang dari kota. Warga memasang poster penolakan di atas pintu masuk sekolah SDN Sindetlami 1. Mereka khawatir kedatangan pemudik dari wilayah zona merah dapat membuat desa mereka tertular wabah COVID-19. Menurut Kapolres Probolinggo, kurangnya sosialisasi dan minimnya pemahaman warga akan bahaya virus COVID-19.
Berakibat adanya penolakan lokasi karantina.
Polisi kemudian memberikan pemahaman kepada warga desa agar aksi penolakan tidak kembali terulang.